Udah, gak usah sedih lagi.
Selama ini aku nggak punya bunda.
Aku gak punya siapa-siapa kecuali kamu, Aura.
Kita setiap kali berdua.
Tapi sekarang kita akan.
Angkat ini nggak seperti yang kamu bayangin.
Aku pernah ceritakan sama kamu.
Tentang anak perempuan yang cantik, yang manis, yang lucu.
Kasihan dia sayang.
Dia habis ditinggal mati bundanya.
Mas, tapi itu bukan alasan dong.
Untuk kamu bisa mengadopsi anak itu.
Oke, kalau kamu nggak mau.
Aku kasih kamu dua pilihan.
Kamu mengadopsi anak sebagai pancingan.
Serius ikut program kehamilan dengan dokter kemarin.
Aku setuju kamu adopsi anak itu.
Aku.
aku berhubung sekali denganthirds terantesu

just sayang sendiri

Karena aku belum bisa menemukan anaknya.
Mungkin aku sudah ngecewain Mas Aldi di alam sana.
Aku akan lebih tepatin janjiku.
Aku akan berjuang lebih keras lagi.
Untuk mencari keberadaan anak Mas Aldi.
Ini dia, si Aldi.
Kenalin, ini Ibu Ajeng.
Kalau ini Raka.
Dan mulai sekarang kalian adalah saudara.
Polisi. Mas. Mas.
Mas bangun, Mas.
Mas Aldi bangun, Mas. Mas. Mas. Mas Aldi bangun.
Maafin sikap gue selama ini.
Untuk saling jaga.
Sampai kita tua nanti.

pressure ya efekannya
Kalau menurut saya.
Tambah personil, perluas lokasi pencarian.
Segera kabarin saya.
Percaya sama aku, Mas.
Aku akan cari anak Mas Aldi sampai ketemu.
Kita main situ yuk.
Nih, Om bawain bingkisan buat kamu.
Om Vero baik banget.
Aku gak bisa terima hadiah dari Om terus.
Bening kok selalu beruntung ya?
Banyak yang sayang sama dia.
Aku gak boleh cemburu sama Bening.
Aku harus dukung Bening biar Bening bahagia.
Aku ke dalam dulu ya.
Kita mainnya ntar.
Om tuh lupa.
Kalau kamu gak bisa nerima hadiah ya.
Tapi entah kenapa sih kalau om ngeliat pernak pernik yang lucu.
Om selalu ingat sama kamu.
Jadi beliin kamu deh.
Om janji deh ini yang terakhir.
Jadi kamu terima ya.
Makasih ya, Om.
Gimana dengan ucapan Om kemarin?
Kamu mau nggak?
kamu mau nggak terima tawaran om
Oke.
Om tahu kamu masih berat.
Om akan tunggu sampai kamu siap.

Tapi nanti aku coba tinggal di rumah Om.

Nyaman.
Coba.
Makasih ya sayang.
Om senang banget dengarnya.
Om akan anggap kamu sebagai anak Om sendiri.
Om janji. Makasih ya, Om.
Om juga makasih.
Eh, ada Pak Vero.
Bu, barusan Bening bilang kalau dia mau tinggal di rumah saya.
Jadi saya boleh bawa Bening ya, Bu?
ini dia bu
Kalau dia nyaman di rumah saya.
Saya akan segera urus surat-surat adopsinya.
Kalau memang Bening sudah setuju.

Pula kan di sana ada Meli yang kerja sama Bapak.

Insya Allah saya percaya sama Bapak.
Bapak akan mengurus Bening dengan baik.

Aku.
uleh setuju bu
Aku.
angg topic aku adalah
Rumah Om.

Bahagia ya di sana.
Jangan sedih terus.
Tapi aku ora.
Kamu jangan tolak Om Vero.
Aku seneng kok.
Kamu bisa diajak ke rumahnya Om Vero.
Nanti aku bisa main ke sana.
Kalau aku nyaman.
Baru aku diadopsi.
Kalau aku gak nyaman, aku mau diadopsi.
Semoga kamu betah ya.
Kamu akan main ke rumah Om Vero.
Dan ketemu aku dan main bareng.
Iya, pasti aku main ke sana kok.
Gak usah sedih lagi.
Aku gak punya bunda.
Aku gak punya siapa-siapa.
Kita setiap kali berdua.
Tapi sekarang kita akan berpisah.
Kita masuk.
jangan sedih lagi
aku barisan bareng bareng aku dulu ya